Sudah ada total 53 narapidana positif terinfeksi COVID-19.
Dua di antaranya meninggal dunia dan satu orang dinyatakan sembuh.
Salah satu yang meninggal adalah mantan wali kota Mojokerto, Masud Yunus.
Sedangkan ada 4 pegawai lapas terkonfirmasi tertular virus corona.
Saat ini, 28 pegawai yang memiliki penyakit penyerta dan masuk kategori lansia diwajibkan bekerja dari rumah.
Kepala Lapas Kelas 1 Surabaya, Gun Gun Gunawan mengungkapkan.
Ada banyak keterbatasan kewenangan, sehingga proses pencegahan kurang maksimal.
Misalnya, sulitnya swab test bagi napi baru.
Jumlah penghuni yang melebihi kapasitas yakni maksimal 1.050 orang, tetapi kini ada lebih dari 2.300 orang.
Serta ketiadaan anggaran untuk menyediakan vitamin dan makanan bergizi untuk para napi.
Saya mengungkapkan kebutuhan-kebutuhan yang saat ini untuk penanganan.
Terutama untuk di gedung isolasi, karena kita masih belum punya lengkap tempat tidurnya untuk mereka.
Juga yang sangat minim sekali adalah treatment untuk penguatan daya tubuh mereka, yaitu vitamin, makanan bergizi.
Kita sangat minim, sangat nggak ada, memang nggak ada anggarannya gitu.
Selain itu, ada kesulitan merujuk napi yang positif COVID-19 ke rumah sakit.
Karena itu, Gun Gun berharap ada bantuan dari pemerintah untuk menyediakan rumah sakit lapangan di dalam lapas.
Klaster baru Lapas Porong ini turut menambah jumlah kasus positif COVID-19 di Kabupaten Sidoarjo.
Juru bicara percepatan penanganan COVID-19, Wiku Adisasmita menjelaskan.
Sidoarjo masuk 10 kabupaten kota di Indonesia yang berada dalam zona merah yang tidak berubah selama 4 minggu berturut-turut.
berikutnya dari jawa timur adalah sidoarjo
Berikutnya dari Jawa Timur adalah Sidoarjo.
Yang selama 4 minggu tanpa perubahan, mohon perhatian.
Ini kondisinya adalah penambahan kasus positifnya masih dalam fase puncak.
Penambahan angka kematian dari kasus positif juga masih dalam fase puncak.
Hingga 28 Agustus, angka kumulatif kasus positif COVID-19 di Sidoarjo.
Mencapai 4.911 kasus dengan 309 kasus kematian.
Sidoarjo menjadi daerah dengan angka kasus tertinggi kedua setelah Surabaya di Provinsi Jawa Timur.
Miftah Farid, Herudi Sudarmanto, Sidoarjo, Jawa Timur.